Soal pemudik asal Madura yang sudah mulai turun atau bahasa Maduranya toron. Kita saksikan bersama.
Sejak dibukanya jembatan Suramadu, warga yang toron atau mudik dengan kapal berkurang.
Pulang kampung mengendarai sepeda motor kini jadi pilihan warga Madura.
Pada musim mudik tahun ini, Jembatan Suramadu dipadati kendaraan.
Tapi masih banyak pengendara motor yang tidak berdisiplin dan tidak memakai helm. Soalnya dekat sini Sukolilo, kalau jauh ke

Ya itu, terpaksa tidak punya lagi karena cuma sepeda satu. Saat melintasi jembatan Suramadu, pemudik bermotor.
Juga hanya boleh berkendara dengan kecepatan maksimal 60 km per jam dan motor tidak boleh ditumpangi lebih dari 3 orang. Jadi khusus untuk roda 2, kami menghimbau untuk tidak membawa rombong atau rengkek.
Sedangkan untuk roda 4, saya mengimbau untuk membayar dengan uang pas.
Itu sebesar 15.000 untuk kendaraan golongan 1.
Biar kelancaran waktu saat transaksi.
Saat arus mudik Lebaran seperti ini, harusnya para pemudik tidak hanya berfokus pada kegiatan mudik itu sendiri.
Namun juga harus tetap memperhatikan keselamatan berkendara.
Mengingat volume kendaraan di jalan semakin meningkat.
Dan untuk mengantisipasi terjadinya resiko kecelakaan.
harusnya harus berhenti berjalan
Kanzata Marindora, Surabaya.